Sebuah perahu tambang yang mengangkut 12 penumpang di Sungai Brantas Gresik Kamis pagi terbalik.
Akibatnya belasan penumpang tenggelam, dua di antaranya ditemukan tewas.
Kencangnya arus sungai membuat pencarian 4 orang hilang hingga kini belum ditemukan.
Namun petugas berhasil mengangkat 4 sepeda motor yang tenggelam.
Salah satu korban perahu tambang ini langsung meratapi motor rekannya yang ditemukan tim SAR Kamis petang.
Ia tak menyangka motornya yang tenggelam akhirnya bisa kembali.
Petugas marinir pengintai amfibi Taifib Surabaya berhasil mengangkat 4 buah sepeda motor yang tenggelam.
Setelah melakukan pencarian selama 4 jam lebih, 4 unit sepeda motor ini ditemukan di dasar Sungai Brantas dalam kondisi penuh lumpur.
Sementara empat korban hilang akibat perahu terbalik hingga kini masih belum ditemukan.
Petugas untuk sementara menghentikan pencarian karena hari sudah malam.
Telah didapatkan 4 unit sepeda motor.
Dari korban. Sementara untuk korban masih belum diketemukan, ya karena perkiraan kami korban terbawa arus.
Sementara, juru kemudi perahu tambang Didit Cahyono terus diperiksa intensif petugas kepolisian Balongbendo, Sidoarjo.
Didit mengaku perahunya terbalik setelah diterjang air deras yang datang tiba-tiba.
Polisi hingga kini belum bisa menetapkan Didit sebagai tersangka karena masih dalam pemeriksaan awal.
Peristiwa terbaliknya perahu tambang.
Terjadi Kamis kemarin pukul 7 pagi di Sungai Brantas, Desa Sumberdame, Kabupaten Gresik.
Perahu tiba-tiba oleng dan terbalik saat sedang menyeberang ke desa tetangga.
Diduga perahu terbalik akibat dihantam arus yang deras.
Empat orang dinyatakan hilang, dua tewas, sedangkan enam lainnya selamat.